Susah banget ngomong sama usus goreng. Gue udah bilang gue gak sengaja, gue kan mau bantuin lo. Ya.
Pusing gue denger lo ngomong. Mending daripada hati lo yang sakit. Apaan sih lo gak jelas banget jadi orang? Lo gak jelas, nyeting mulu sama gue. Lo yang gak jelas. Gue bilangin gak sengaja kok. Emang negatif. Udah gak usah bengong.
Ayo masuk ke dalam.
Ternyata dibalik kerasnya dia.
Dia punya rasa perhatian.
Enggak.
Gue gak boleh kebawa suasana.
Ini cuma kebetulan.
Lagian kan dia pernah ngomong dalam hatinya.
Kalau dia mau deketin gue.
Biar bisa balas dendam.
Gimana lagi sih caranya?
Bisa buat si usus goreng nurut.
Masuk ruang perawatan.
Gue gak mau.
Kalau gara-gara kena hujan.
Dia jadi tambah sakit.
Ya udah lo ngapain masih bengong?
Ayo masuk ke dalam.
Ntar kalau nyokap lo bangun.
Ngeliat lo gak ada di kamar.
Yang ada tambah panik dia.
Yaudah gak usah ngancem gue kali.
Gue barusan.
Gak ada ngancem.
Lo nya aja, orang gue ngomong bener kok.
Aduh, yang bener dong. Ah.
Bisa gak sih lebih pelan jalannya dari ini?
Lo tuh kalau gak mau bantuin gue, gak niat gak usah.
Siapa juga yang modus.
Gue bantuin aja udah pelan jalannya.
Apalagi nggak dibantuin.
Ya udah gak usah bantuin gue.
Gue emang selalu jahat.
Tapi gue gak pernah ada niat buat bikin lo celaka, usus goreng.
Harusnya lo marah ke Rizky.
Bukan ke gue.
Ini semua kan gara-gara dia.
Lo jadi kayak gini.
Kok dia nggak ada sih?
Makanya lo harus dengerin gue.
Udah gak usah bantuin gue lagi.
gak usah bantuin gue
Usah bantuin gue. Bodo amat, gue bantuin.
Gue sakit kalau lo bantuin.
Gue gak bakal biarin pangeran deketin Putri.
Nantinya pangeran bakal nyakitin Putri.
Maaf, nggak sengaja.
Gue tau lo sengaja kan?
Kan gue udah bilang gue gak sengaja.
Lo sengaja mau nyakitin gue.
Gue udah bilang gue gak sengaja.
Gue kan mau bantuin lo.
Ya tangan lo aja kenapa di situ?
Akhirnya kena kan sama tangan gue.
aduh sekarang otak gue lo sakitin tau gak
Daripada hati lo yang sakit.
Apaan sih lo gak jelas banget jadi orang.
Lo yang gak jelas.
Gue bilangin gak sengaja kok.
Kamu udah siuman, sayang?
Bukannya pangeran udah pulang tadi?
Emang tadi saya udah.
Kamu pasti khawatir kan sama Putri?
Makanya kamu masih mau di sini kan?
Mau lihat kondisi Putri.
Enggak kok, Bu.
Sama sekali enggak.
Saya tadi tuh.
Di jalan pulang.
Ada petir kenceng banget.
Terus hujan deres deh.
Saya neduh dulu di sini.
Dia naik mobil, Bu.
Apa pengaruhnya coba sama hujan?
Gak usah ikut campur.
Kamu dari mana sih?
Anak ibu dari mana ini?
Tadi aku keluar sebentar, Bu.
Kamu kan masih sakit.
Cuman mau ngerasain.
Hujan kok, Bu.
Ngapain coba hujan dirasain?
Lo tuh kenapa sih?
Semua yang gue lakuin selalu aja salah di mata lo.
Lagian lo yang aneh.
Bela-belain cuma buat ngerasain air hujan doang.
Hah, lo tuh gak ngerti makna hujan buat gue.
Hanya air yang turun dari awan.
Ya itu menurut lo.
Tapi buat gue gak kayak gitu.
Gak sesimpel itu.
Hujan tuh gak pernah putus asa untuk jatuh ke bumi.
Walaupun ada sebagian orang yang gak suka sama hujan.
Kayak lo salah satunya.
Padahal hujan itu berasal dari awan yang gelap.
Hujan menjatuhkan air yang jernih.
Untuk kebaikan ibumu.
Senyum kan lo sekarang?
Jangan berantem terus dong.
Ibu seneng banget anak ibu.
Udah siuman.
Cepat sembuh ya.
Kok ada suara hujan sih di sini?
Daripada lo capek-capek.
Nyusahin diri lo cuma karena lo mau ngeliat hujan.
Sekarang si usus goreng udah seneng lihat hujan.
Walaupun cuma dari HP gue.
Bukannya gue gak mau lo ngeliat hujan secara langsung.